Dan untuk mengetahui bagaimana tanggapan Komisi Nasional Perlindungan Anak terhadap keputusan Presiden yang mengesahkan hukuman kebiri.
Kita sudah tersambung dengan Ketua Komnas Anak Arist Merdeka Sirait.
Selamat pagi, Bang Aris.
Selamat pagi, Alfian. Selamat pagi, Mbak Ratu.
Ya, Bang Aris, bagaimana tanggapan Komisi Perlindungan Anak nih mengenai pengesahan hukuman kebiri bagi pelaku kejahatan seksual terhadap anak-anak ini?
Iya, ini adalah, Bung Alfian, cita-cita Komnas Perlindungan Anak sejak tahun 2003.
Ya, apa namanya, bahwa menyikapi fenomena, menyikapi persoalan-persoalan kekerasan terhadap anak sejak tahun 2013 itu sudah merupakan kejahatan yang harus ditetapkan oleh negara menjadi kejahatan luar biasa.
Itu sudah dinyatakan oleh Presiden, oleh karena itu kita apresiasi.
Karena ini adalah mimpi anak-anak Indonesia untuk negara secara maksimal.
Atau pemerintah secara nyata itu memberikan perlindungan bagi anak-anak yang menjadi korban kekerasan.
Nah, oleh karena itu Presiden juga menyatakan karena ini merupakan kejahatan luar biasa.
Maka penanganannya juga, baik itu penanganan hukumnya, yang membuat efek jera, itu juga harus ditangani secara luar biasa.
Nah, di Perpu itu juga sesuai dengan harapan kita, itu adalah ada pidana pokoknya yang selama ini.
Pidana pokok untuk kejahatan seksual itu tidak jelas.
Dan belum berkeadilan bagi korban.
Nah, dengan Perpu itu kan sudah dinyatakan bahwa pelaku-pelaku atau predator-predator kejahatan seksual yang amat luar biasa itu minimal dihukum 10 tahun, maksimal 20 tahun.
Bahkan ada pilihan-pilihan tambahan apabila hakim menyatakan bahwa perbuatan pelaku itu mengakibatkan merampas kemerdekaan orang.
Dan menghilangkan paksa hak hidup anak-anak kita dengan perkosaan yang begitu sadis.
Sampai mendisfungsikan fungsi reproduksi, itu dapat ditambahkan pemberatan hukuman selain hukuman fisik yang 20 tahun, bahkan mungkin seumur hidup, bahkan hukuman mati.
Nah, kalau misalnya dia dihukum secara fisik katakan 20 tahun, nah itu artinya ada tambahan hukuman lewat kebiri tadi.
Nah, kebiri yang dimaksud oleh Komnas Perlindungan Anak dan yang juga direspon oleh negara saat ini adalah bukan menghilangkan.
Fungsi testis, fungsi penis sebagai alat kelamin gitu, terus kemudian hasrat seksualitasnya yang menghilangkan kemandulan dan seterusnya.
Bukan itu, bukan memotong itu, bukan menghilangkan organ-organ seksualitas itu.
Kalau itu yang terjadi, itu adalah pelanggaran hak asasi.
Nah, yang kedua, dikebiri itu juga bukan kepada orang yang tidak punya hasrat. Kan ada kejahatan seksual juga bukan hasrat.
Nah, kalau misalnya itu karena hasrat bisa dikebiri, kalau tidak bukan dikebiri.
Nah, itu
Pilihan yang ada pada hakim, termasuk mengumumkan para predator-predator itu sesuai dengan keputusan pengadilan yang inkrah.
Itu bisa diumumkan ke ruang ruang publik. Misalnya kalau dia adalah pelakunya guru, orang tua yang harus melindungi.
Dan orang-orang yang seharusnya menjadi garda terdepan tapi melakukan itu. Nah, itu bisa diumumkan di sekolah-sekolah, di ruang publik.
Dengan ditambahkan itu bisa diberikan chip untuk dikontrol kepada anak-anak itu bisa lewat.
Kepada pelaku bisa lewat website, bisa di ruang publik dan sebagainya.
Jadi artinya bahwa Komnas Perlindungan Anak itu mengapresiasi pemerintah yang sudah menyatakan bahwa kekerasan terhadap anak merupakan kejahatan seksual.
Ini hadiah untuk anak Indonesia yang sudah ditunggu-tunggu beberapa puluh tahun yang lalu.
Nah, mudah-mudahan dan harapan semua orang berpihak pada Perpu ini untuk kita jalankan.
Dengan koridor koridor yang tidak melanggar hukum, tatanan sosial dan sebagainya.
Yang berikut adalah sekali lagi dengan Perpu ini mekanisme tentang rehabilitasi kepada korban dan pelaku juga akan diatur.
Supaya itu menjadi efek jerah dan seterusnya.
Ini saya kira yang harus diluruskan.
Oleh karena itu pertanyaannya apakah Komnas Perlindungan Anak itu merasa bahagia?
Anak Indonesia sebagai representasi Komnas Perlindungan Anak itu menyatakan sangat gembira dan sebagainya.
Mari kita jalankan ini begitu.
ya bang arief
Ya, Bang Aris.
Kemudian mengenai hukuman kebiri ini.
Apakah kemudian akan efektif dengan hukuman pemberat kebiri kimia ini untuk menekan angka kejahatan seksual terhadap anak nantinya?
Ya, kita berharap seperti itu. Kita
Ini kan belum kita lakukan ya.
Dari beberapa pengalaman negara-negara lain, ada yang berhasil, ada yang tidak berhasil.
Sebuah ketentuan itu kan soal penegakan hukumnya.
Soal bagaimana membangun perubahan perilaku melihat anak ini.
bukan sebagai barang yang bisa dilepas
bukan sebagai barang yang bisa dilepas
Barang yang bisa dilecehkan dan sebagainya.
Di situ dilihatnya gitu.
Nah, ini Perpu ini harus didukung supaya Perpu ini berjalan dengan baik.
Kan berarti kita mau menyatakan Perpu ini supaya tidak berjalan dengan baik.
Nah, itu yang harus saya luruskan sebenarnya.
Bagaimana Perpu ini harus didukung oleh wakil rakyat, didukung oleh masyarakat.
Maka untuk implementasi agar peran serta masyarakat itu terlibat.
Maka perlu dibentuk tim reaksi cepat perlindungan anak untuk mengcover persoalan-persoalan.
Di tingkat struktur masyarakat paling rendah.
Sehingga masyarakat itu punya peluang untuk melakukan upaya-upaya pencegahan, deteksi dini, dan respon kasus.
Nah, ini menurut saya soal efektivitasnya mari kita dukung supaya itu berjalan dengan baik.
Bukan justru kita mempertahankan, oh ini nggak berhasil nanti akan.
Nah, dalam perspektif perlindungan anak, Perpu ini ditunggu-tunggu oleh anak-anak.
Khususnya anak-anak yang sangat rentan menjadi korban-korban kekerasan.
Nah, Bang Aris, kalau kita berbicara mengenai tim reaksi cepat yang Anda sampaikan tadi.
Ini keadaan ini sudah sangat darurat sekali bagi anak-anak Indonesia, keamanan anak-anak Indonesia.
Lalu apakah memang nanti tidak membutuhkan waktu lebih lama lagi ketika akhirnya dibentuk tim reaksi cepat di masyarakat?
Untuk bisa mengantisipasi agar dan juga semakin mempererat namanya sistem keamanan bagi anak-anak Indonesia ini?
Ya, saya kira ini sudah harus dijalankan segera mungkin. Di situlah peran pemerintahnya.
Kalau tadi pidana pokoknya itu adalah supaya hakim, para penegak hukum seperti polisi, jaksa, dan hakim itu punya.
Pijakan hukum, dasar hukum, pidana pokoknya jelas, itu adalah dalam kerangka penegakan hukum.
Tetapi membangun kesadaran masyarakat, membangun peran serta masyarakat untuk menjadi pionir ujung tombak.
Memberikan perlindungan bagi anak anak yang rentan menghadapi kejahatan luar biasa itu.
Maka peran pemerintahlah segera mungkin secara simultan membangun itu segera mungkin.
Tidak begitu lama. Ketika ada komitmen kabupaten kota dan sebagainya.
Memerintahkan semua desa, lorong-lorong, kampung-kampung itu segera mungkin membentuk tim reaksi cepat.
Sebagai bagian dari respon mengantisipasi kejahatan-kejahatan yang terjadi di lingkungan masyarakat.
Karena apa? Karena sebaran kejadian seperti ini sangat luar biasa.
Nah, ini juga bisa mengantisipasi supaya apa? Gerakan cepat dari tim reaksi cepat perlindungan anak itu mengantisipasi.
Itu yang kita mau harapkan. Ini ketantangan ke depan, selain ini merupakan kejahatan luar biasa.
Jadi Perpu itu di situ kuncinya.
Baik, terima kasih Bang Aris Merdeka Sirait, Ketua Komnas Perlindungan Anak telah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.